Diduga rem tidak berfungsi, sebuah truk menghantam pintu gerbang tol exit Cikarang Barat 3 hingga hancur.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Sementara kecelakaan antar dua dam truk juga terjadi di Tol Cipali Purwakarta dan menyebabkan seorang tewas.
Sebuah truk tanpa muatan menghantam pintu gerbang tol exit Cikarang Barat 3, Kabupaten Bekasi, Rabu sore.
Akibat hantaman truk tersebut, gerbang tol hancur berantakan.
Kecelakaan terjadi saat truk melaju dari arah Jakarta menuju pintu keluar tol Cikarang Barat 3.
Diduga karena rem truk blong, sopir truk kehilangan kendali dan menabrak truk sebelah kiri untuk menghindari tabrakan dengan kendaraan lain.
Untunglah penjaga pintu tol selamat dari maut.
Hanya saja arus kendaraan yang hendak keluar dari pintu tol gerbang exit Cikarang 3 terjebak kemacetan sepanjang 2 km.
Biasanya saya pas mau bayar tol, dan saya mau ngambil uang ke saku, tiba-tiba langsung.
Baru pulang, baru habis bongkar.
Sekarang mau pulang ke garasi.
Dari mana mau ke mana, Bang?
Saya dari arah Jakarta pulang ke sini, ke Cikarang, ke Jurong.
Ini bermuatan apa, Bang?
Kecelakaan juga terjadi di ruas jalan Tol Cipali, kilometer 82 Cibatu Purwakarta pada Rabu pagi hari.
Akibat kecelakaan itu, kernet dump truck Muhammad Arif.
Tewas seketika dan dievakuasi ke Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Kecelakaan ini terjadi ketika truk dump truck yang dikemudikan Basar.
Melaju dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Namun di lokasi kecelakaan, sopir diduga hilang konsentrasi.
Dan kemudian menabrak truk lainnya yang berhenti akibat pecah ban.
Saya mau menghindar, di belakang ada lagi yang nyalip.
Udah kena aja tuh, kena pantat yang.
Emang sebelumnya kelihatan gitu Pak, ada mobil itu?
Belum ada rambu-rambu lalu lintas di sananya.
Nggak ada listrik, nggak ada apa-apa.
Emang gelap di sana?
Kini kedua bangkai kendaraan telah diderek.
Dan dievakuasi ke Pulderek Cilameri, Subang.
Tim Liputan, Transmedia.